Dalam rangka menyambut hari ulang tahun DKI Jakarta yang ke-489, Jakarta Fair.
Kemayoran akan menyajikan berbagai acara menarik bagi pengunjung.
Ya, berbagai produk kemudian dipamerkan dengan penawaran serta harga yang menarik.
Selain adanya pameran multi produk sebagai agenda utama Jakarta Fair,
Pihak penyelenggara juga menggelar acara kembang api dan juga panggung musik.
Pesta kembang api dibuka oleh Sekretaris Daerah Provinsi DKI Jakarta Saifullah.
Yang mewakili Gubernur DKI Jakarta.
Kemudian dilanjutkan dengan acara musik yang dimeriahkan oleh penyanyi muda Indonesia.
Seperti kita lihat ini ada Isyana Saraswati.
Dan menurut Saifullah, acara penyambutan tahun ini lebih baik dan ramai dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Acara Jakarta Fair akan digelar hingga 17 Juli mendatang.
Dari beberapa ambasador yang hadir.
Ada upaya dari panitia penyelenggara.
Bahwa ingin menjadi yang terbaik.
Dan tadi saya tanya, dibanding tahun lalu.
Dalam jumlah hari yang sama sejak pembukaan.
Apakah jumlah pengunjung bertambah?
Kalau indikatornya itu ya bertambah berarti lebih baik.